Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan menyatakan
Nama Gubernur Jawa Timur Kofifa Indar Parawansa turut dipertimbangkan.
Sebagai calon wakil presiden Prabowo Subianto.
Meski begitu, PAN masih konsisten mendorong Erick Thohir sebagai pendamping Prabowo. Pasti hebat, nggak mungkin kalau nggak hebat diusulkan dan nggak mungkin. Ada Ibu Khofifah sekarang. Nah, kami kalau PAN ya Erick Thohir.
Sementara itu, organisasi masyarakat Rampai Nusantara DKI Jakarta
Mendeklarasikan dukungannya kepada Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka.
Untuk maju sebagai calon wakil presiden pada Pilpres 2024 mendatang.
Deklarasi dilakukan di kawasan Cipinang Muara, Jatinegara, Minggu siang.
Selain dianggap tak memiliki catatan buruk selama memimpin kota Solo.
Kehadiran Gibran dalam kontestasi Pilpres 2024 dinilai mewakili kelompok pemilih muda.
Sekjen Rampai Nusantara.
DKI Jakarta menyebut dukungan kepada Gibran diarahkan.
Untuk dapat disandingkan menjadi cawapres Prabowo Subianto.
Kita melihatnya kecenderungannya ke arah Pak Prabowo.
Walaupun hari ini PDIP juga masih menimbang-nimbang Mas Gibran.
Untuk menjadi calon wakil presiden Pak Ganjar.
Tapi namun kemudian kita melihat situasi untuk paketan.
Ataupun duet Pak Ganjar dengan Mas Gibran.
Masih agak terkendala ataupun jauh. Itu.